Katanya sih Ustadz Musa itu lebih galak daripada Ustadz Musa.
Lebih galak dari Ustaz Musa. Hah?
Serem banget ya.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Ketika kita mau belajar.
Yang pertama yang harus kita tata hati kita adalah niat.
Kamu udah lebih dari 20 menit.
Gak boleh masuk.
Habis ngejar-ngejar mobil.
Yang mau arahnya ke sini.
Udah, Ustadz gak percaya.
Ini beneran keringetan.
Jangan percaya Pak Ustadz.
Metik payak jangan diserampang.
Mancing ikan dimakan buaya.
Kecil badan banyak akalnya.
Tuh, dengerin Pak Srikiti.
Kamu pasti badan keringetan main.
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Tuh, mobilnya tuh.
Anak kecil mau masuk kok ditahan-tahan.
Ini baru mau disuruh masuk.
Bukain, anak kecil masuk angin loh.
Di luar begini.
Buka apa tutup?
Udah cukup ya.
udah saya masuk dulu ya
Pasrikiti.
udah saya pergi mana
Kaki taruh sini lindes.
Gue salah sakit.
Ketemu dengan saya.
Saya untuk membantu.
Pesantren Kunanta ini.
Kebetulan juga saya alhamdulillah.
gak ada masalah
gak ada masalah
gak ada masalah
gak ada masalah
gak ada masalah
gak ada masalah
gak ada masalah
gak ada masalah
Pulang dari luar.
Karena kebetulan sekali.
Nggak bisa mengajar.
Di Kunanta ini.
Yang harus Anda selesaikan.
Dengan adanya Ustadz Zuna.
Bisa menambah wawasan.
Santriawan dan santriawati.
Di Ma'had Kunanta.
Yang Anda pelajari.
Juga Ustazah Nurul.
Berapa lama lagi?
Beliau akan berangkat.
Studi ke luar negeri.
Kenapa diem aja?
Iya, Ustazah Nurul.
Mungkin mau makan.
Saya buatin nasi rames.
Mau saya remesin sekalian.
Pak De sama Bu Siti.
Kok dilemesin ya?
Ya makanan saya bawain sebentar ya.
Yang habis jalan-jalan.
Main-main keluar tanpa izin.
Jangan cari gara-gara lagi kamu, Sobri.
Siapa yang cari gara-gara?
Ngejar mobilnya Ustadz Mukhtar.
Kamu tau gak?
Ustadz Mukhtar itu lebih galak daripada Ustadz Musa.
Kamu hati-hati aja sama dia.
Nanti kamu salah dikit aja.
Katanya sih Ustadz Musa itu lebih galak daripada Ustadz Musa.
Lebih galak dari Ustaz Musa.
Serem banget ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ketika kita mau belajar.
Yang pertama yang harus kita tata hati kita adalah niat.
Sebagaimana Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Innamal a'malu binniyat.
Sesungguhnya segala perbuatan itu tergantung niat.
Maka niatkan kita belajar untuk ibadah kepada Allah.
Ada peribahasa tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta.
Ini yang disebut siapa?
Atau siapa yang mau maju ke depan?
Oh, ini kayaknya murid pintar nih ya.
Belum dia apa-apa udah siap maju mendahului teman-teman yang lain.
Saya bukan mau maju, Ustadz.
Saya mau ke toilet.
Ini ada absensi di depan kita.
Yang namanya disebut harap maju ke depan.
Karena Ustaz masih baru di sini, biar tahu sejauh mana kualitas anak santri pesantren Kunanta ini.
Sekarang baca surat Al-Ikhlas.
Sudah bagus hafalannya, tinggal nanti belajar makhrajnya.
Qalqalahnya, panjang pendeknya.
Kemudian iramanya kalau bisa murotalnya supaya bagus.
Sekarang Ustadz ingin tahu.
Dari surat Al-Ikhlas itu.
Tadi Ustaz sudah dengar kamu bisa baca Al-Ikhlas dengan lancar.
Tetapi ketika ditanya terjemahan Al-Ikhlas, kamu nggak bisa.
Masya Allah, keterlaluan kamu Haikal.
Ini pembelajaran buat kalian.
Kalau belajar Al-Quran.
Pertama harus bagus.
Bacaannya harus baik.
Terutama surat-surat yang pendek.
Juga harus tahu artinya.
Harus tahu artinya, siap?
Haikal, kenapa kakimu diangkat begitu?
Haikal bakalan dihukum.
Masya Allah, Haikal.
Itu kan persangkaan Haikal saja.
Haikal sudah luar biasa.
Banyak sekarang, jangankan Haikal yang masih kecil.
Orang-orang yang dewasa aja banyak yang belum bisa mengartikan Al-Quran.
Bahkan bacaan Al-Quran saja mungkin lebih payah daripada Haikal.
Semangat untuk terus belajar Al-Quran.
karena rasulullah saw itu begitu memuliakan orang orang yang belajar al quran
Itu begitu memuliakan orang-orang yang pelajari Al-Quran.
Sebaik-baik di antara kalian adalah.
Orang yang mempelajari Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran.
Jadi apa yang saya lakukan tadi adalah bentuk daripada.
Cinta Ustadz sama anak-anak pesantren di Kunanta ini.
Supaya lebih hebat lagi.
Lebih bagus lagi.
Juga hafalannya bagus.
Assalamualaikum Ustazah Nurul.
Alhamdulillah kita ketemu di sini.
Setelah saya berpikir.
Menerima masukan dari berbagai pihak.
Akhirnya saya mengambil kesimpulan bahwa.
saya akan berhenti belajar al quran
Mengajar di pondok pesantren Kunanta.
Kalau Ustazah Nurul juga berhenti mengajar di sini.
Wah, Ustadz Musa ngajar di sini lagi.
kasih tau tunggu tungguan ah
Berjuang itu harus karena Allah.
Adalah ibadah terbesar yang bisa kita lakukan sekarang, Ustadz.
Karena itu udah menjadi tugas kita.
Untuk menyiapkan generasi.
Yang bisa meneruskan perjuangan Islam.
Eh.
Ya, baik. Saya akan menarik kata-kata saya yang barusan dan ya saya akan tetap mengajar di pondok pesantren ini.
Alhamdulillah. Gitu dong Ustadz. Berarti sekarang Ustadz Musa harus tetap semangat.
Oh, kalau itu pasti. Sebab saya ini kan Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Sudah pasti saya akan dengan semangat 45 mendidik semua santriwan dan santriwati yang ada di sini.
Supaya mereka menjadi manusia atau pribadi yang soleh dan soleha.
Supaya mereka menjadi pribadi yang berguna untuk nusa, agama, negara, dan bangsa.
Dan saya berjanji dengan segenap jiwa raga saya, Ustazah, bahwa saya akan memberikan yang terbaik untuk mereka.
Dan saya akan tetap menjaga mereka dengan sepenuh jiwa dan raga saya.
Begitulah Ustadz Musa yang mulia dan santun. Kurang lebih seperti itu, Ustazah Nurul.